Iya, saya pengacara Dr. Panji yang mewakili Aida.
Iya, baik, baik. Saya segera ke sana.
Ada apa, Pak?
Polisi sudah menemukan mobil dokter.
Dan Aksan sudah dibawa ke kantor polisi.
Tapi Aida harus dibawa ke rumah sakit karena kondisinya kritis.
Kalau gitu sekarang kita harus ke rumah sakit, Pak.
Cepat panggil dokter Dimas.
Kondisi pasien sangat lemah.
Pasien ini biar saya tangani ya.
Saya dokter pasien ini.
Ini lukanya sudah komplikasi.
Aida bangun, Aida. Aida bangun! Angkat semua kabel-kabelnya. Cepat.
Aida, kamu harus bangun. Aida, bangun. Aida, kamu harus.
Kamu harus kuat. Udah, Dok, udah. Dia sudah meninggal, Dok.
Aida. Aida. Aku tahu kamu masih di sini, Aida. Kamu nggak boleh pergi. Ya Allah. Aida bangun. Aida bangun. Aida bangun. Aida!